Hakim Mahkamah Konstitusi menolak secara keseluruhan permohonan Prabowo Sandi dalam sidang sengketa Pilpres.
Usai pembacaan hasil keputusan akhir, TKN Jokowi Ma'ruf berharap segera merencanakan rekonsiliasi antara Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Setelah hakim membacakan hasil keputusan sidang sengketa Pilpres,
Anggota Tim Advokasi dan Hukum TKN Joko Widodo Ma'ruf Amin, Trimedia Panjaitan mengatakan,
Pihaknya bersyukur karena suara hakim bulat atau tidak terjadi dissenting opinion.
Selain itu, Trimedia juga menambahkan bahwa pihaknya berharap rekonsiliasi antara Joko Widodo Prabowo Subianto segera dilakukan dalam waktu dekat. Karena mengkuliti, mudah-mudahan KPU secepatnya menetapkan pasangan Pak Joko Widodo dan Pak Ma'ruf untuk ditetapkan sebagai pasangan calon presiden untuk periode 2019-2024, dan segera Pak Jokowi melakukan konsolidasi politik termasuk ya ketemu dengan Pak Prabowo. Sementara
kepada presiden terpilih jokowi dodo dan megawati soekarno putri selaku ketua umum pdip
Kepada Presiden terpilih Joko Widodo dan Megawati Soekarno Putri selaku Ketua Umum PDIP. Sikap politik kami di dalam membangun koalisi pasca Pilpres, pasca keputusan Mahkamah Konstitusi dimaknakan secara luas. Dan kemudian berkaitan dengan membangun demokrasi yang sehat, maka demokrasi yang sehat memerlukan adanya partai yang berada dalam pemerintahan, adanya partai yang berada di luar pemerintahan, dan sekaligus partai yang menjadi kekuatan penyeimbang. Sehingga akan terjadi check and balance. Mengingat pemerintah juga memerlukan adanya sebuah kritik, memerlukan sebuah opsi terhadap kebijakan.